Saya mau ke Mas Osdar dulu kalau bicara dari masa ke masa kepresidenan.
Soekarno gitu. Meskipun Anda tidak berdinas pada masa kepresidenan Soekarno.
Tapi ada cerita-cerita mengenai ibu negara dalam, karena Soekarno ini kan spesial sekali.
Kalau kita lihat apa namanya cukup banyak gitu wanita-wanita yang menemani Presiden Soekarno gitu.
Ada catatan khusus nggak Mas Osdar? Cerita-cerita paling tidak.
Ada yang kalau yang saya bertemu langsung dengan salah satu istri, dua istri Bung Karno adalah Bu Hartini dan Bu Dewi Soekarno.
Ibu Dewi Soekarno. Dewi.
Tapi yang menarik, saya bertemu dengan Bu Dewi dalam suatu acara Haul Bung Karno di Blitar, di sebuah hotel.
Di sebuah hotel di lobi, saya baru bercakap-cakap dengan Mbak.
Rahmawati, putri Bung Karno.
Tiba-tiba datanglah Bu Dewi. Dia bilang, "Kok bau bapak ini?"
Baobab maksudnya bau Bung Karno.
Terus saya tanya pada suami Bu Rahma waktu Pak Benny, kenapa bau?
Oh enggak, waktu bau, bau kok ini bau bapak.
Terus Mbak Rahma bilang, oh iya ini mungkin ada.
Ada yang bawa ini apa, parfumnya Bung Karno.
Bung Karno itu suka sama parfum Shalimar.
Parfum Shalimar itu kalau tidak salah dari Arab Saudi ya.
Terus, oh, Bung Karno senang ini ya, apa parfum ini Shalimar, saya tanya.
Terus kemudian kan karena berduduk bersebelahan antara Mbak Rahma sama Bu Dewi kan.
Kemudian saya tanya pada Pak Benny.
Suami dari Ibu Rahma.
suami dari bu rahma
Oh punya, ada di kamar.
Kamarnya nggak jauh dari tempat pertemuan.
Saya minta, saya semprot sekujur tubuh saya.
Saya duduk di antara Mbak Rahma dengan Bu Dewi.
Saya duduk kan, Mbak Ramal agak, kenapa ini Osdar?
Jadi wangi banget ada di
Tengah gitu kan.
Dia pikir wah ini jahil apa centil juga ini Osner kan.
Tapi kemudian saya.
Kok Bu Dewi nggak reaksi apa-apa.
Terus saya tanya, "Bu Dewi, Bu Dewi."
Pakai bahasa Indonesia yang cukup menarik itu kan.
Bu Dewi, saya bau apa?
Saya bawa apa?
Tidak bau apa-apa.
Berarti yang dicium adalah genuine Bung Karno. Itu.
Ini kepercayaan saya cerita-cerita.
Terutama ada rekan rekan di Bali.
Oh, itu ada Bung Karno hadir di situ. Wah, itu.
Itu.
Karena waktu itu setelah dari Blitar kita kan ke Bali.
Kembali ke kamarnya Bung Karno yang di hotel apa di Sanur sana kan ada punya kamar.
di bali beach kalau tidak salah
Bali Beach nomornya saya lupa itu.
Saya tanya di situ, oh itu iya betul.
Bung Karno kan senang yang selalu bawa Shalimar, terus rokok 55 sama apa minum selang sirup kan, sirup merah.
Anda mencium bau yang dicium oleh Ibu Dewi nggak waktu itu, Mas Osdar?
Kan Bu Dewi katanya. Saya tidak.
Saya tidak cium apa-apa.
Hanya Ibu Dewi yang mencium.
Ibu Dewi.
Ke sana semari lihat.
Lihat-lihat gitu kan.
Lihat, saya peragakan ya, saya begini.
Gini kan sikapnya, bau bau.
Bapak, ada bapak, ada bapak.
Jadi serius sekali.
Dan orang-orang lain tidak mencium apa yang Ibu Dewi.
Apa? Tidak.
Mbak Rahma, dia bilang, "Oh, ini mungkin apa parfumnya."
Bung Karno yang dipakai juga.
Pak Benny juga pakai.
Saya tanya Pak Benny, Pak Benny tadi pakai.
Enggak tuh, belum sempat.
Jadi heran, Anda sendiri ya.
Dari mana itu cerita Anda.
Kemudian langsung kepada Bu Dewi.